Ya, dan untuk mengetahui bagaimana situasi saat ini di Muzdalifah, Arab Saudi, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan produser senior
Good morning, Iki Putri yang saat ini berada di Arab Saudi.
Selamat pagi, good morning Hajah Iki. Sekarang sudah jadi Hajah soalnya.
Good morning Prabu dan Ratu. Ya, good morning Prabu Ratu. Selamat pagi juga untuk pemirsa Indonesia.
Bagaimana suasana di Musdalifah pagi ini, Ibu Haja?
Aduh Prabu, sepertinya pagi ini alhamdulillah ya, bersyukur yang tiada habis-habisnya.
Karena jutaan jemaah haji asal Indonesia berkumpul semua di sini di padang luas di Musdalifah.
Tanpa pernah seperti yang tadi saya bilang ya, tidak membedakan ras, suku, atau dari mana mereka berasal.
Semuanya kumpul di sini semata-mata mengharap keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan bisa kami sampaikan bahwa di sini masih jam.
3.30 lebih ya, jadi selisih 4 jam dari Indonesia.
Dan selain bermalam, para jutaan jemaah haji Indonesia ini baru saja menyelesaikan wukuf di Arafah kemarin.
Kemudian setelah maghrib mereka bergeser menuju ke Musdalifah ini.
Jaraknya sekitar 9 km dari Arafah.
Lembah atau mungkin padang luas di Musdalifah ini sebenarnya terletak di antara dua gunung.

Dan.

Antara kota Mina.
ya mereka juga mengumpulkan kerikil sebanyak tujuh putir
Juga mengumpulkan kerikil sebanyak 7 butir untuk digunakan melempar jumroh sesaat lagi.
Atau setelah waktu subuh tiba.
Demikian Prabu dan Ratu. Iki.
Iki, satu pertanyaan lagi.
Tahun lalu itu kan ada insiden ya saat.
Melemparkan batu di pada jumroh begitu.
Lihat bagaimana, ada antisipasi tidak dari pihak keamanan di sana?
Untuk bisa mencegah insiden yang serupa.
Itu terjadi lagi.
Ya, Ratu dan Prabu.
Terkait dengan insiden yang terjadi tahun lalu.
Antisipasi sudah dilakukan.
Dan kemarin sebelum kami berangkat ke Arafah,
Sebelumnya kami sempat survei ke lokasi Jamarot.
Jamrot adalah lokasi di mana jemaah haji ini akan melontar jumroh.
Dan di sana tampak sekali perubahan.
Atau adanya antisipasi yang dilakukan.
Antara lain pintu masuk dan pintu keluar.
Kemudian perluasan terowongan.
Tapi juga pengawalan yang diperketat.
Di mana jemaah asal Indonesia juga mendapatkan penjadwalan.
Jadi penjadwalan pelemparan jumroh ini akan dilakukan.
Ini akan diawasi secara ketat.
Sehingga tidak ada lagi jemaah yang bisa melempar jumroh.
Semau jadwal mereka.
Jadi disesuaikan dengan jadwal yang ada.
Sehingga tidak akan terjadi bentrok atau pertemuan antara jemaah satu dan jemaah lainnya.
Demikian Ratu dan Prabu.
Terima kasih atas informasinya.
Iki Putri langsung dari Musdalifah, Arab Saudi.
Semoga lancar menjalankan ibadah.
Senang sekali ya melihat teman kita ada di sana.
Dan saat ini juga ada sekitar 60 ribu jemaah haji Indonesia yang berada di sana.
Dan semoga bisa menjadi haji yang mabrur. Amin.